Memanah, inilah salah satu kegiatan yang punya sejarah panjang.
Dalam peradaban manusia.
Digunakan dari mulai untuk berburu, berperang, hingga untuk olahraga.
Tidak terkecuali Jemparingan.
Sebuah seni memanah khas Jawa.
Yang jejaknya bisa ditelusuri jauh sampai ke masa kerajaan Mataram Islam pertama.
pada tahun 1588. Kalamun hang lepas sira ing jemparing, ya hak panyuwunira, ya Allah kang Maha Asih, nglampahake panahira. Allahu Akbar tumameng tujon iki, Allah kang kawasa, jaya kasara wus pinasti.
Mocopat Adab ing Jemparing atau Adab Para Pemanah. Matura sira hadza min.
Membelah langit Yogyakarta.
Mocopat yang bercerita tentang adab para pemanah.
Yang diciptakan Pangeran Diponegoro.
Saat mengawasi prajuritnya latihan memanah.
Ada pemanah yang welas asih.
Mengalah, tetapi pemberani dilantunkan lewat tembang Mocopat itu.
Saat Kerajaan Kesultanan Mataram Islam mulai berdiri pada abad 17.
Panahan mendapat tempat istimewa.
Para prajurit pemanah Keraton Yogyakarta atau Bregedo Nyutro.
Adalah pasukan elit yang bertugas menjadi pengawal pribadi Sultan.
Pada awalnya, jemparingan lebih banyak dimainkan di dalam tembok keraton.
Pemainnya adalah pangeran-pangeran, bangsawan lainnya, dan abdi dalem.
Baru sampai masa Sultan Hamengkubuwono I di tahun 1700-an.
Panahan atau jemparingan ini diperkenalkan pada masyarakat.
Di luar tembok keraton.
Di masa ini, jemparingan tidak hanya menjadi instrumen berperang saja.
Tetapi juga kesenian dan olahraga.
Jemparingan juga tumbuh sebagai atraksi masyarakat.
Yang dimainkan dalam setiap perayaan.
Jemparingan itu merupakan satu sebetulnya suatu olahraga ya.
Yang kemudian berasal.
Perlu diketahui.
Berasal untuk berperang.
Jemparing itu anak panah itu.
Ini sejak dulu itu dikenal oleh orang-orang Jawa.
Kemudian karena sudah ada kerajaan.
Pada waktu itu seperti kita ketahui juga.
Karena kita bicara di Mataram.
Karto Hadiningrat.
Maka Sri Sultan Hamengkubuwono yang pertama itu.
Jemparing itu termasuk alat untuk bela diri.
Kemudian dengan berjalannya waktu yang panjang.
Maka kemudian jemparing ini dipergunakan untuk pembentukan karakter.
Dalam rangka membentuk karakter.
Karakter apa itu?
Semua jenis panahan di seluruh dunia.
Baik itu modern dan tradisional.
Yaitu harus ada busur dan anak panah.
Tetapi di luar itu, perbedaannya banyak sekali.
dalam olahraga panahan modern misalnya
Dalam olahraga panahan modern misalnya.
Peralatan menjadi faktor yang sangat menentukan.
Karena bertujuan untuk mengejar prestasi.
Itulah alasan mengapa peralatan panah modern.
Identik dengan teknologi canggih.
Untuk membantu atlet dalam berkompetisi.
Paling canggih urutan pertama adalah divisi kompon. Kompon.
Karena dia sudah pakai alat pengungkit, ada rodanya.
Namanya, hentakannya itu lebih tinggi.
Kemudian lebih mudah.
Lebih mudah karena ada ketika ditarik itu.
Terus separuh dari tarikan itu.
Kosong, jadi dia bisa apa namanya rileks membidiknya.
Tapi kalau yang divisi Rikep.
Itu begitu narik berat ya berat terus.
Jadi yang kompon itu harusnya untuk.
Kalau dipakai untuk lomba.
Skornya harus lebih tinggi dari yang recurve.
Sebaliknya dengan jemparingan.
Busur dan anak panah dari kayu.
Dengan model yang tidak berubah sejak ratusan tahun silam.
KRT Jatiningrat menyatakan.
Dahulu, jarak lontaran anak panah jemparingan.
Bisa mencapai maksimal 60 meter.
Gaya memanahnya pun tidak berubah.
Sambil duduk bersila.
Filosofinya adalah soal adab atau kesantunan.
Selain itu di masa awalnya.
Orang-orang memainkan jemparingan dalam suasana yang santai.
Di atas bale atau bangunan joglo kecil.
Tetapi dengan bersila.
Juga membuat pemanah lebih mudah berkonsentrasi.
Gaya ini juga dinilai jauh lebih akurat mengenai sasaran.
Karena lebih menggunakan.
Intuisi daripada mata.
Kraton Yogyakarta mencatat.
Terakhir kali jemparingan dipertandingkan di dalam tembok keraton.
pada tahun seribu sembilan ratus delapan
Atau lebih dari 100 tahun lalu.
Tetapi kini, jemparingan mulai menggeliat kembali.
Ragam jemparingan yang terpengaruh seni panahan asing.
Mereka menjaga agar warisan leluhur ini tidak hilang dimakan zaman.
Adalah bandul wong-wongan.
Yang jarak panjangnya hanya
Diameter 3 cm.
kalau tradisionalnya adalah bandul wong wongan

panjang tiga cm

disenaraikan dengan tetap
tapi hanya waktu setelah menjemput

yuk tangannya ke depan
ngitung bareng bareng ya
siji loro telur sampai lalu
sik seru ya
Saderenge latihan kita pemanasan bareng-bareng nggih. Yuk, tangannya ke depan. Ngitung bareng-bareng nggih. Siji, loro, telu, sampai 8. Saged? Sik seru nggih. Tarik, yuk monggo.
Latihan peregangan yang dipimpin Chris Budiharjo ini adalah hal yang wajib dilakukan.
Sebelum latihan jemparingan di Sasono Langen Astro Yogyakarta dimulai.
Fokusnya ada di bagian jari, bahu, dada, dan tangan yang akan menarik busur.
Semua peralatan utama jemparingan.
Terbuat dari kayu.
Gendewo atau busur dibuat dari kayu sonokeling.
Kayu ini memiliki tekstur yang kuat tapi lentur.
Sementara anak panahnya bisa dibuat dari kayu apa saja.
Yang penting ringan, seimbang, dan tidak mudah berubah arah saat terbang.
Tidak ada perubahan alat dan sasaran jemparingan sejak dulu hingga sekarang.
Dalam sebuah pertandingan jemparingan, penentuan pemenang sama dengan panahan modern.
Yaitu penghitungan nilai kumulatif.
Nilai dikumpulkan dari ketepatan membidik sasaran utama yang hanya berdiameter 3 cm.
Alat kalau yang tradisional betul-betul menggunakan alat tradisional.
Dari kayu, bambu, dan semua dari untuk anak panah.
Itu dari bulu bulu mentok.
Kalau tradisionalnya adalah bandul wong-wongan.
Yang jarak panjangnya hanya 30.
Panjangnya, diameter 3 cm.
Di atas ada warna merah, itu menunjukkan adalah kepala.
Sasaran utamanya adalah merah itu.
Kalau yang putih, yang badan itu satu.
Beberapa tahun terakhir.
Sasono atau Klub Jemparingan.
Bertumbuh di kota Yogyakarta.
Salah satu yang tertua adalah Langen Astro.
Yang berdiri 6 tahun lalu.
Langen Astro juga menginisiasi munculnya beberapa sasono jemparingan yang lain.
Data dari Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Yogyakarta.
Kini ada 29 sasono jemparingan.
Yang tersebar di kampung-kampung.
Di Langen Astro.
Latihan jemparingan seminggu sekali.
Hanya di.

Teras sebuah rumah.
Anak-anak pun mulai banyaknya.
Sasaran jarak tembak diperpendek.
Menjadi 10 meter.
Sementara untuk dewasa,
Mencapai 30 meter.
Jika ada kompetisi.
Baru latihan dilakukan di lapangan besar.
Dengan sasaran sejauh 50.
Adalah melatih intuisi atau.
Dengan duduk bersila.
Maka konsentrasi diharapkan.
Bisa lebih optimal.
Fokus juga dilatih.
Agar bisa membidik tepat.
Pada sasaran anak panah.
Yang jauh lebih kecil.
Dibandingkan sasaran pada panahan modern.
Bagi beberapa orang.
Jemparingan sedikit banyak.
Mampu mengubah kualitas hidup mereka.
Menjadi lebih baik.
Kita anak muda.
Kita berproses di luar juga.
Tapi juga kita dapat dari segi budayanya.
Kita dapat untuk bisa jaga warisan.
Apa yang sudah pernah ada.
Jangan sampai hilang.
Kita lakukan lagi.
Karena yang apa sih menariknya juga.
Bikin kita bisa mengolah rasa.
Bukan cuman gimana caranya nembak.
Jitu terus kena.
Tapi lebih ke mengenal.

Jadi macam-macam yang.
Banyak yang bisa dipelajarin sih.
Kalau dari segi olah rasa.
Ya mungkin yang semula.
Mungkin amburadul biayaan.
Dengan jemparing itu kita dilatih.
Buat lebih tenang.
Lebih buat merasakan.
Juga berhubungan dengan negara dan kerajaan.
Di belahan bumi lain.
Dalam sejarah Indonesia modern.
Salah satu hubungan terbaik Yogyakarta.
Adalah dengan Turki.
Yang dimulai pada kekuasaan Raja Murad ketiga.
Dari dinasti Utsmaniyah.
Membawa proses akulturasi.
Dalam tradisi Jawa.
membuat rakyat jawa
dan juga memperoleh
dan juga membangun
Yang juga pernah eksis.
Kala itu adalah.
Pada budaya Jawa.
Memanah dan berkuda.
Adalah kegiatan yang berbeda.
Dalam posisi tempur misalnya.
Lebih berfungsi sebagai.
Atau batalion pemukul.
Yang merangsek masuk.
Ke kerumunan prajurit lawan.
Tetapi hubungan baik.
Sultan Hamengkubuwono I.
Yang terus berlanjut.
Dengan penguasa Turki.
Dalam ragam jemparingan.
Panahan berkuda khas Turki.
Dalam lingkup tradisi Jawa.
Dengan waktu yang tidak sedikit. Jadi.
Sri Sultan Hamengkubuwono pertama.
Itu persis seperti yang di anak.
Diajarkan oleh Nabi.
Ini merupakan ajaran.
Oleh Sri Sultan.
Malahan pada waktu
Mulai lewat sekolah.
Jadi sultan itu.
Sudah membentuk sekolahan yang namanya.
Hasil adaptasi dari panahan Turki.
Dalam seni panahan Jawa.
Adalah munculnya ragam posisi.
Atau jurus memanah.
Dari Turki di antaranya.
Ini adalah posisi.
Meletakkan sasaran tepat.
Di tengah mata.
Atau jurus Abu Hashim.
Di mana jurus ini.
Untuk membidik sasaran di sebelah kiri.
Karena proses adaptasi ke dalam.
Budaya Jawa, maka rangkaian.
Jurusnya makin beragam.
Untuk membidik sasaran jauh.
Dengan kaki ditekuk.
Atau jurus supit gunting.
Yang digunakan untuk.
Menyerang sasaran dengan cepat.
Hingga akhir 1800-an.
Yang asli Jawa maupun yang di.
Diadaptasi dari negara lain.
Hidup subur di tanah Mataram.
Aku
Yaitu semacam latihan besar atau festival panahan tradisional.
Ayas yang sudah hampir 4 tahun menggeluti panahan berkuda akan ikut tampil.
Agar dapat memberikan suguhan yang bagus.
Ia merasa perlu berlatih serius sambil membiasakan kudanya.
Keluarga Ayas memiliki stable sendiri dengan 6 ekor kuda.
Ini tentu membuatnya lebih leluasa untuk berlatih.
Memang, Ayas adalah jagoan lomba panahan tradisional dan berkuda.
Rangkaian medali dan piala di rumahnya menunjukkan itu.
Kesulitannya apa sih saat kamu harus naik kuda kan konsentrasinya kan?
Tidak ke kuda, tidak ke panah ya, tapi ke target ya.
Gimana itu kamu kemudian melatih skillnya, instingnya itu gimana itu?
Dulu pertama kalau saya manah dulu.
Manah bisa. Setelah itu berkuda.
Janasnya digabung manah berkuda.
Berkuda dulu saya bisa, ya dikit-dikit bisa.
Benar-benar siap dan yakin.
Setelah itu nyoba lepas tangan mungkin. Nah, ini.
Tapi diikat di pas tali listnya diikat dulu.
Dia diajak lari, tapi lepas tangan, tangan dua, kadang tangan satu.
Dilatih gitu keseimbangan baru bisa. Jazakumullahu khairan.
Hingga tibalah waktu Gladen Ageng itu.
Di saat Ayas bersanding dengan mempelainya.
Panggung dibuat menghadap ke lapangan.
Agar undangan bisa melihat pertunjukan para pemanah.
Ayah Ayas, Bambang Minarno, yang juga seorang peminat jemparinganlah.
Yang memiliki ide ini, yaitu menggabungkan resepsi pernikahan.
Dengan atraksi memanah.
Orang tidak pernah berpikir bahwa acara seperti ini pernah ada.
Karena acara seperti ini, Gladen Ageng seperti ini.
Pernah terjadi 200 tahun yang lalu di beberapa kesultanan.
Kesunanan di daerah Indonesia dan di Turki.
Kenapa? Karena Turki dengan Yogyakarta itu tidak bisa lepas.
Karena Yogyakarta dan Turki itu seperti satu. Nah,
Kita ingin membangkitkan lagi bahwa ternyata ada sebuah olahraga.
Yang punya nilai sejarah dan mendidik generasi.
Sang pengantin pria.
Kemudian tampil menunjukkan kebolehannya dalam panah berkuda.
Bersama dengan ayahnya, mereka menyerang beberapa target sasaran.
Seperti halnya atraksi jemparingan zaman dulu.
Nilai akan didapat hanya jika anak panah menembus gerabah.
Memecahkannya akan membuat si pemanah didiskualifikasi.
Latihan yang intens juga membuat Ayas.
Tidak kesulitan saat harus memanah dan berkuda dengan sasaran lain.
Yaitu sebuah logam di atas tiang setinggi 5 meter.
Gladen Ageng ini diikuti kurang lebih 60 pemanah.
Tidak ada perbedaan antara laki-laki dan perempuan.
Semua beradu kemampuan secara bersamaan.
Yang diadu adalah jemparingan.
Gaya berdiri, sebuah corak lain panahan.
Yang juga terpengaruh budaya Turki.
Bersama dengan panahan berkuda, jemparingan gaya berdiri.
Memiliki jejak di tanah Mataram pada 200-an tahun yang lalu.
Selain babat atau cerita rakyat.
Beberapa literatur seperti riwayat Diponegoro.
Yang ditulis Indonesianis Peter Carey mengisahkan.
Panahan gaya Turki menjadi andalan Pangeran Diponegoro.
Saat memimpin Perang Jawa di tahun 1825 hingga 1825.
Beberapa pasukan elit Diponegoro dinamakan mirip dengan nama-nama Turki.
Seperti pasukan Turkio yang berasal dari kata Turki.
Dan pasukan Bulkio, pelafalan Jawa untuk menyebut Bulbuk.
Yang berarti resimen.
Selain berpakaian beskap, beberapa peserta panahan yang lain.
Juga menggunakan pakaian hijau dengan turban putih di kepala.
Yang meniru pakaian pasukan Turkiyo saat memanah.
Jadi kalau secara busirnya sendiri di Mataram sendiri.
Sebenarnya ada artefak satu di milik Sultan Hamengkubuwono pertama.
Yang busurnya mirip seperti ini, gitu, ada di Keraton Jogja saat ini.
Dan juga seharusnya di kesultanan lain seperti di Cirebon, Banten.
Dan mungkin di Aceh juga dahulu menggunakan busur yang sama.
Karena ini sebagai tren militer pada saat itu.
Tidak terdapat perbedaan yang berarti.
Antara alat panah jemparingan Mataram dengan jemparingan gaya Turki ini.
Pembedanya hanyalah teknik membidik yang menggunakan ibu jari atau jempol.
Untuk menarik busur.
Sementara teknik memanah yang lain menggunakan tiga jari.
Dan yang ditarik adalah anak panah beserta busur.
Busur jemparing Turki juga lebih ringkas.
Bisa dipakai sambil berkuda.
Tapi juga efektif bila dipakai sambil berdiri.
busur jemparing turki
Yang kita gunakan untuk melindungi jempol.
Namanya ali-ali atau gustuan, atau kalau ininya tamring atau cincin jempol.
Itu digunakan untuk melindungi jempol supaya saat menarik tidak merasakan sakit.
Nah, kita cara mengepalnya atau mengkunciannya itu kan gini ya.
Jadi tiga jari ini mengepal yang kuat.
Kemudian talinya ditarik oleh jempol.
Nah, jadi ketika memanah yang ditarik itu stringnya, talinya.
Bukan, bukan anak.
Panahnya yang ditarik, nah, tapi stringnya yang ditarik oleh jempol.
Dulu panahan disebut sebagai kegiatan para ksatria.
Mereka pemberani, cepat, cekatan, dan rendah hati.
Namun kini, semua kalangan boleh melakukannya.
Mereka adalah ksatria yang lain.
Yang teguh mempertahankan budaya jemparingan.
Mereka meniti jalan tajam.
Anak panah yang melesat menuju sasaran.
Untuk merawat jemparingan.
Agar tetap lestari di bumi Mataram.